Data Komnas KIPI hingga 30 November 2021 menyebut
Kan si Gadius Solomon juga udah oke, terus Felix Neto juga ya bisa dibilang sizingnya oke, walaupun Oke.